Hukum pada.
Presiden Pak Setya Novanto untuk mengikuti proses hukum yang ada. Meminta kepada Bapak Setya Novanto untuk mengundurkan diri. Malam ini saya pikir masih diberi kesempatan.
Saya ini satu aja, saya ini selalu berdoa yang penting selamat.
Ya, kita masih membahas pengungkapan kasus korupsi KTP elektronik.
Majelis Hakim Pengadilan Tipikor Jakarta menjatuhkan vonis 8 tahun penjara kepada Andi Narogong.
Andi dinyatakan terbukti secara sah melakukan korupsi secara bersama-sama.
Namun hakim mengabulkan penetapan Andi sebagai justice kolaborator untuk bekerja sama dengan penegak hukum.
Membongkar siapa saja penerima suap dalam kasus mega proyek KTP elektronik ini.
Dari jumlah total nilai proyek 5,9 triliun rupiah,
Menurut jaksa hampir setengahnya dikorupsi dan dibagi-bagi ke
Andi Narogong pun siap melakukan pengakuan dosa untuk menjadi justice kolaborator.
Menjatuhkan pidana kepada terdakwa Andi Agustinus alias Andi Narogong.
Dengan pidana penjara selama 8 tahun dan denda sebesar 1 miliar rupiah.
Andi Narogong juga didakwa memperkaya 20 pihak lain.
Mulai dari pejabat Kemendagri, pengusaha, hingga anggota DPR.
Setia Novanto dan Andi Narogong disebut mendapat fee sebesar 11%
Dari nilai proyek.
Atau setara 574,2 miliar rupiah.
Dalam dakwaan, jaksa menyebut Miriam S. Haryani menerima 1.200.000 dolar Amerika.
Ade Komarudin 100 ribu dolar AS.
Beberapa anggota DPR RI periode 2009-2014 mendapat jatah 12.856.000 dolar Amerika dan 44 miliar rupiah.
Dan mantan Ketua DPR Setya Novanto menerima 7,3 juta dolar Amerika dan jam Richard Miles.
Soal aliran penerima dana dalam kasus ini.
Ganjar Pranowo dituding menerima suap oleh Nazarudin.
Saat bersaksi untuk terdakwa Andi Narogong di Pengadilan Tipikor, Jakarta.
Namun Ganjar terus menampik dan menyatakan hanya sebagai fitnah.
Yang dianggap telah beredar sejak mencalonkan diri sebagai gubernur Jawa Tengah.
Sejak saya mau nyalon gubernur itu berita ini sudah ada.
Saya catati satu persatu gitu ya.
Makanya saya kaget betul kemarin.
Waduh, ini fitnahnya sudah berlebih-lebihan kalau ini.
Sebagai pengusaha, Andi mengaku terlibat dalam pusaran.
Korupsi yang merugikan negara hingga 2, triliun rupiah itu.
Ia pun memilih menjadi justice kolaborator dalam kasus ini.
Saya mengakui kesalahan.
Saya, semua yang terjadi.
Saya yakini adalah teguran.
Dari melalui tangan KPK.
melalui tangan yang mulia ini
Tipikor ini, melalui tangan yang mulia ini, Tuhan menegur saya supaya menjadi manusia yang lebih baik.
Saat Andi Narogong memilih dan diterima menjadi justice kolaborator.
Ia harus mau bekerja sama dengan penegak hukum untuk membongkar ke mana saja aliran dana.
Dan siapa saja penerima suap dalam kasus korupsi KTP elektronik.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia.
Atau yang dikenal juga Andi Narogong telah dijatuhi vonis 8 tahun penjara.
Dengan status justice kolaborator, apakah Andi yang dikenal dekat dengan Setia Novanto ini
Sudah menyerahkan dan membocorkan sejumlah nama politisi DPR yang disebut ikut menerima duit haram dari proyek besar nasional itu.
Kami membahasnya malam hari ini dengan Asep Iwan Iriawan yang merupakan pakar hukum pidana yang juga mantan hakim.
Kemudian ada Donald Faris, peneliti dari Indonesia Corruption Watch. Selamat malam.
Selamat malam, Mas Indra.
selamat malam kang asep
Kami masih mencoba menghubungi Samsul Huda.
Yang merupakan kuasa hukum Andi Narogong nanti akan tersambung melalui sambungan telepon.
Saya ingin ke teknis dulu, Kang Asep ya.
Karena ini ada pertanyaan, statusnya justice kolaborator, tapi kalau lihat dari vonis hari ini.
Tahun denda 1 miliar sama dengan tuntutan jaksa.
Lalu kemudian ada pidana tambahan uang kalau tidak salah di situ disebutkan 2,5 juta dolar Amerika Serikat dan 1,1 miliar rupiah.
Kalau tidak mampu aset disita atau diganti hukuman penjara 2 tahun.
Ini terus komen, apakah ini
Apa namanya, wajar dengan sebagai kompensasi.
Kalau dilihat kerugian negara, lihat apa yang terjadi akibatnya, saya pikir hukuman itu standar.
Lah ya. Sekali lagi. Jadi kalau lihat rata-rata selama korupsi, ICW lebih tahu.
Rata rata itu termasuk ringan.
Dan termasuk juga KPK kan harus menetapkan sebagai JC. Mahkamah Agung.
Hakim mengikuti juga peraturan sma Mahkamah Agung.
Jadi cocok lah 8 tahun.
Tapi sebenarnya saya termasuk ya tadi ngobrol sama Donald juga.
sebenarnya harusnya hakimnya ngurangi sedikit
Lah sebenarnya gitu kan. Nah, itu dia yang makanya saya tanyakan juga ya.
Tapi kan relatif tiap hakim punya perasaan sendiri.
Punya batasan udah terasa masing sendiri.
Kalau saya kalau lihatnya sebagai JC dia membuka aib itu semua. Kan.
Sehingga terbuka SN jadi tersangka itu kan sekarang terdakwa.
Akibat Andi Narogong mengatakan. Salah satunya Narogong.
Jadi kan dulu memecahkan bagaimana kan pidana itu siapa berbuat apa dengan siapa.
Ini pernyataan dengan siapanya.
Ketika mau menjerat Setia Novanto, justru terbuka aibnya karena si Andi Narogong membuka.
Bagaimana pertemuan di.
Kalau Andi diam saja itu mungkin lebih sulit bagi KPK ya, lebih sulit ya.
Kalau sekarang kan terang benerang.
Artinya bagaimana pertemuan di lantai 12, bagaimana hulu mulia, bagaimana uang mengalir, bagaimana uang disamarkan, tidak langsung.
Bagaimana ditagih sama nama bekas jaksanya di anggota komisi itu gitu.
Jadi semakin terbuka.
Artinya apa?
Sekali lagi, kalau saya hakimnya sebenarnya saya berani mengatakan 2/3 dari tuntutan jaksa.
Sepertiga dari tuntutan jaksa ya.
kalau enam puluh lima juga saya masih berani
Karena ini kan sama persis ya dengan tuntutan jaksanya.
tapi kebenarnya kita hormati
Itu haknya hakim masing-masing terasa.
Hakim melihat bahwa yang lain rata rata sekian, ini sekian.
Tapi sebenarnya kalau lihat sebagai JC dia membuka aib begitu besar, seharusnya hakim lebih ringan.
Jadi memang perannya sangat signifikan ya.
Cukup signifikan.
Karena kan dia akan mengatur bagaimana mengatur pengenaan konsorsium, bagaimana menghubungi, bagaimana memberitahu Irman, Sugiarto, bahwa ini tergantung daripada SN.
Artinya semua perkara yang selama pertanyaan masyarakat atau juga SN tidak ada tahu, tidak tahu.
Sekarang kan dengan antarogong terbuka.
Fakta-fakta sekarang tidak hanya fakta persidangan menjadi fakta hukum.
Peran daripada Andi Narogong itu begitu besar untuk membuka aib ini.
Artinya sesuai dengan surat edaran Mahkamah Agung ya.
Harusnya sih hukumannya menurut saya.
Memang kita menghormati.
Dari hakim. Cuman.
Cuman publik ingin tahu ukuran apakah kompensasi justice collaborator itu bisa.
Karena itu juga diterima masalahnya oleh kuasa hukum.
Penuntut oleh KPK maupun oleh hakim sudah diterima sebagai jc.
Mungkin nanti ada keuntungan ketika sekarang dia tidak mengajukan banding.
Di LP dia akan lebih cepat.
Ada keuntungan yang lain.
Sebagai JC dia akan kerjasama.
Nanti KPK akan memberikan rekomendasi.
Di LPP orang ikuti.
Kalau yang nggak jadi JC jangan coba.
Dapat remisi.
Beliau akan marah sama marah-marah semua.
Kalau sekarang mah ya nggak apa-apa dikurangi. Jadi
jadi realitanya mudah mudahan
Jadi kompensasinya ntar gitu maksudnya begitu ya, secara sederhananya ya.

Udah 6 bulan Natal dapat.
Kemudian 17 kasus dapat.
Hari-hari tertentu akhirnya mungkin akan berkurang.
Di situ kita berharap.
Tapi nunggu untuk bersaksi lagi bisa membuka lebih jauh.
Tadi bekerja sama lagi kan.
Saya berharap ada pelaku utama yang tadi.
Jadi JC itu kan bukan pelaku utama kan.
Tapi dia bekerja sama sebagai saksi pelaku.
Mau membuka aib itu.
Ada pelaku pelaku lain.
Ada pemain-pemain besar lain.
Ada orang orang besar lain.
Yang harus dibuka.
Ini kalau lagi.
Kan sekarang mengatakan.
Kalau ini sudah dibuka.
Nah, ini jadi tersangka.
Ini juga membuka.
Ini kan terus berantai.
Akhirnya terbuka terbuka semua.
Itulah harus dikunci oleh.
Masalahnya asumsi publik sejauh ini kan.
Intelektual dadernya begitu.
Itu bisa juga status JC itu diterapkan kepada Setia Novanto.
Pertama tentu prosesnya.
Jaksa penuntut umum bisa mengajukan dulu.
Status sebagai jaksa justice collaborator.
Nanti hakim akan melihat.
Dan membuat penetapan.
Apakah ini benar-benar justice collaborator atau tidak.
Dia akan cenderung melihat ke atas.
Kan ada beberapa syaratnya melalui surat edaran Mahkamah Agung.
Dan itu dilakukan oleh Andi Narogong.
Dan yang ketiga, Andi Narogong kan juga memenuhi syarat.
Dia bukan intelektual dader.
Atau otak intelektual dari kejahatan ini.
Pada top level mind pelaku utamanya.
Sampai dengan hari ini memang.
Baik dokumen-dokumen yang kita baca.
Mulai dari pra peradilan.
Sampai dengan dokumen putusan Irman dan Sugiarto.
Yang tampak baru memang.
Sn sebagai top level mind.
Terkecuali kemudian dia mau bernyanyi di persidangan.
Yang hanya ada dua kemungkinan dia bernyanyi sekarang.
Mas Indra di persidangan.
Satu, dia mengungkapkan secara garis mendatar.
Siapa siapa saja rekan sejawat dia sesama di DPR.
Yang turut menerima uang.
Siapa level atasnya?
Ini agak berat.
Level atas itu apakah dikarenakan jabatan?
Apakah dikarenakan dia menerima uang yang lebih besar?
Atau karena memang perannya lebih besar.
Yang ada juga setara.
Yang lebih mendesain lagi misalnya.
Itu yang akan.
Kita belum menemukan sejauh ini.
Kita belum menemukan.
Yang mendatar yang banyak.
Siapa saja yang mendatar itu disebutkanlah peran sejumlah anggota DPR.
Maupun lintas lembaga eksekutif.
Ya, ini disebutkan keterlibatan.
Dari Kemendagri.
Kementerian Dalam Negeri.
Yang kemudian patut diduga melalui adiknya diterima.
Jadi sejauh ini memang.
Kita belum menemukan.
Terkecuali SN bernyanyi di persidangan.
Maka dari itu benar sekali bahwa.
Kita mendorong SN.
Untuk menyebutkan siapa saja orang-orang yang terlibat di dalam iktp.
Bahkan kalau lebih tinggi silahkan dijangkau.
Tetapi kemudian dengan alat bukti yang relevan.
Tapi kalau membuka secara apa namanya mendatar tadi ya.
Yang Anda sebutkan mendatar tadi.
Misalnya sesama rekannya di anggota DPR.
Menerima, turut menerima uang.
Itu apakah layak kemudian diberi status justice kolaborator?
Hanya mengungkap maksudnya siapa saja yang ikut menerima begitu.
Sementara dirinya sendiri kan adalah.
Salah satu orang yang mendesain ya.
Mendesain proyek KTP elektronik ini?
Pada prakteknya itu bisa.
Dalam kasus Nazarudin.
Dia diterima sebagai justice collaborator.
Pada prakteknya, walaupun SEMA berbicara lain.
Tapi pada prakteknya kalau kita berkaca di dalam beberapa kasus.
Jadi tinggal sekarang.
Menurut saya pengacara dan kuasa hukumnya.
Fokus saja dulu mendorong itu.
Kalau memang menurut jaksa KPK.
Mau kemudian mengakui kesalahannya.
Yang berat kan itu belum muncul sekarang.
Kalau kita lihat bagaimana cara dia merespon proses hukum.
Publik Bekerja sama. Tidak mau bekerja sama.
Persidangan pertama pembacaan dakwaan.
Kemarin 7 jam.
Terlunta-lunta karena sakit.
Jadi menurut saya dia harus mengubah caranya.
Karena benar kata Kang Asep.
Dalam kasus Andi Narogong itu sebenarnya titik balik.
Dari upaya-upaya mengaburkan siapa pelaku.
Dan pengakuan Andi Narogong itu menjadi sebuah titik balik.
Dari orang orang yang selama ini menghindar.
Dan titik balik juga bagi KPK.
Untuk lebih prudent dan percaya diri.
Memproses nama-nama yang selama ini ada di dalam dakwaan.
Jadi menurut saya prosesnya akan panjang dan.
Ini juga menentukan si Setia Novanto ini.
Kalau kita lihat dari proses persidangan kemarin.
Yang dibacakan juga oleh kuasa hukum Setia Novanto.
Dalam konteks Setia Novanto.
Menyatakan ada sejumlah nama hilang.
Apakah ini bagian dari mau mengungkap siapa saja yang menerima?
Nanti kita ulas lebih lanjut ya Kang Asep setelah jeda berikut.
Prime News masih akan segera kembali. Kita sudah mengulas tentang status justice kolaborator. Awalnya.
Kuasa hukumnya sudah mulai mempertanyakan hilangnya atau tidak adanya nama-nama yang sebelumnya disebutkan dalam dakwaan Irman Sugiharto maupun Andi Narogong di Setia Novanto tidak ada. Ini apakah sudah mulai upaya untuk menyeret beberapa nama lain yang artinya bisa ikut membongkar juga? Satu.
Hilangnya nama tidak berarti orang itu tidak akan jadi tersangka. Mungkin naik status kalau ada bukti. Kedua, hilang nama bukan syarat dakwaan. Dua itu. Ketiga kan sering dikatakan.
Oleh Donald bahwa ini klasternya ada klaster eksekutif, klaster legislatif, klaster apa ini korporasi. Pengusaha, ya, Artinya ketika yang punya proyek, ya duitnya udah dibayarin.

Nama empat yang terbukti. Andi juga jelas disebut namanya. Nah, di Andi muncul nama SN. Tariklah SN terdakwa. Nah, sekarang kenapa nama-nama ini hilang? Ya ngapain nama disebutin? Ibarat gini ya, Pak.

si terdakwanya sn ini hubungannya dengan siapa

Lain akan bisa naik, iya. Iya, itu di proses pembuktian. Hubungan hukumnya, hubungan kausalnya. Jadi si terdakwanya SN ini hubungannya dengan sama siapa? Yang jelas paling gampang kan sama si Andi Narogong kan. Nah kalau sebut nama-nama yang 21 ngapain? Kecuali kalau tadi modusnya.
Sama waktu misalkan Andi ngasih itu.
Ada Indra, ada Asep, ada Donald kan.
Harus disebut namanya.
Makanya kan KPK bagus bikin dakwanya.
Ada beberapa anggota DPR lainnya.
Karena apa? Karena belum terbukti yang lain.
Itu ada di.
Kan ada 27 pihak yang menerima.
Di dakwaan Setia Novanto.
Di poin ke-13 karena saya baca.
Di situ ada sejumlah anggota Beberapa anggota.
DPR yang menerima dua.
Dan 44 miliar.
Saya yakin namanya ada di situ sebenarnya.
Nama nama yang kemudian.
Tapi kalau misalnya di.
Bedanya di terdakwa Irman dan Sugiharto.
Yang lalu itu disebutkan secara rinci.
Dengan jumlah namanya.
dengan jumlah uangnya
Pemerintah punya proyek.
Uang ini sudah dibayar.
Kepada korporasi yang mengatur tadi Andi Narogong.
Dengan konsorsium apa itu sebagainya.
Ternyata duit itu mengalir.
Karena ada sebelumnya ada ijonisasi tadi kan.
Dakwaan Irman cukup mengatakan bahwa uang yang negara dirugikan itu apa?
Ternyata sudah proyek selesai.
Duitnya tuh ya pengurangan mutu dan semua.
KTP-nya harusnya kertas bagus.
Menjadi kertasnya kelas.
Ternyata dimainkan, ada pengaturan.
Tapi apa pun artinya.
Dakwaan itu memang disusun.
Fokusnya pada sang terdakwa dulu.
Dia berbuat apa yang bersangkutan dengan siapa.
Cukup dengan siapa, tidak harus semuanya disebut. Gitu.
Ketika yang penting ada hubungan kausalnya.
Ketika misalkan kasus Irman.
Dan Sugiarto dia punya proyek.
Ya, ada penyertaan dengan siapa ya?
Dengan anggota DPR, duitnya mengalir. Nah,
Untuk membuka DPR tadi kan cukup.
Ada beberapa orang yang punya bukti, udah cukup.
Perusahaan sudah cukup.
Nah, berikut berikutnya tadi.
Nah, akhirnya beretnya terbuka terus gitu kan.
Baik, tapi bisakah
Kemudian hal ini.
Paham hukum misalnya seperti Anda berdua ini.
Pasti akan tentu tahu betul.
Tapi bagi masyarakat umum kan.
Bisa saja kemudian opininya digiring oleh.
Orang orang yang selama ini kemungkinan terlibat.
Dalam dakwaan, tetapi kemudian sekarang tidak disebut.
Dalam dakwaan Setia Novanto.
Ketika ditanya begitu mereka akan berkilah.
Nama saya aja tidak disebutkan dalam dakwaan.
Nanti kita akan ulas lebih lanjut ya.
Setelah jeda berikut kami akan coba munculkan juga.
Nama yang disebutkan oleh
Pengacara Setia Novanto itu hilang.
Dalam surat dakwaan Setia Novanto.
Kami akan segera kembali.
Baik, kita akan lanjutkan.
Perbincangan ini dengan.
Dari Andi Narogong.
Samsul Huda melalui sambungan telepon. Selamat malam, Pak Samsul.
Pak Samsul, selamat malam.
Pak Samsul, kami ingin sedikit mundur terlebih dahulu ya.
Dari pembahasan yang sudah berlangsung cukup.
Panjang sebenarnya tadi.
Terkait dengan putusan hari ini begitu.
Kan kita tahu bahwa Andi Narogong.
Pihak kuasa hukum atau pihak Andi Narogong.
Menerima putusan hakim.
Yang sebenarnya vonisnya ini.
Sama dengan apa yang dituntutkan.
Oleh jaksa. Bahkan ada.
Pidana tambahan di situ. Pidana tambahannya.
Dengan membayar sejumlah uang tadi cukup besar.
Juta dolar kalau tidak salah.
Dan 1,1 miliar rupiah.
Begitu Pak ya. Kalau tidak.
Diganti hukuman tahanan 2 tahun.
Untuk penjara begitu.
Apa yang mendasari Anda?
Kemudian menerima putusan ini.
Oke, yang pertama.
Perlu saya sampaikan.
kita harus mencari
Saudara Andi langsung menyatakan menerima.
Itu sudah kita diskusikan bersama.
Untuk merangkai-rangkai berapa.
Sebenarnya kira-kira nanti putusan.
Kalau sekian gimana, sekian gimana.
Tapi kita juga belajar dari.
Kasus terdakwa sebelumnya.
Saudara Irman dan Sugiharto.
Itu kan juga sama persis antara.
Tuntutan dengan vonis.
Kami menganggap bahwa.
Yudek Sakti atau pengadilan tingkat pertama.
Itu sudah cukup.
Bisa memberikan penilaian.
Bahwa saudara Andi.
Di mata majelis hakim.
Memang layak untuk.
Seperti yang disampaikan oleh.
Teman-teman JPU KPK.
Kemudian yang kedua.
Saya kira juga itu sama.
Hampir sama kali, sama persis dengan.
Yang diminta oleh.
Saudara penuntut umum.
Kemudian yang ketiga, ada beberapa hal.
Yang sudah kita.
Sampaikan dalam nota pembelaan.
Dan itu cukup mewarnai.
Konstruksi perkara ini.
Gelap atau abu-abu.
Kemudian kita sampaikan.
Dalam nota pembelaan.
Mengacu dari keterangan Andi.
Selaku terdakwa pada tanggal 30 November.
Majelis hakim tadi dalam putusannya.
Dakwaan tuntutan dari saudara penuntut.
Umum itu beberapa hal.
Sudah semacam diluruskan.
Ya kan? Artinya.
Apa yang dicari oleh KPK.
Menemukan beberapa jawaban.
Apa yang disampaikan oleh Andi tidak tiba-tiba, Mas.
Maksudnya tidak tiba-tiba bagaimana, Pak?
Tidak tiba-tiba begini.
Semua orang, bukan semua orang ya.
Publik melihatnya seperti.
Tiba-tiba saja kan gitu kan.
Sudah sejak awal.
Yang dihadirkan sudah menyampaikan banyak fakta.
Kemudian bukti bukti lain.
Dari Yohanes Marlim maupun yang lain.
Kemudian juga beberapa.
Bukti elektronik misalnya transfer.
Dan pemindah bukuan.
Dari beberapa pihak.
Itu sebenarnya kan sudah terang benderang di persidangan.
Andi saya kira dalam posisi untuk.
Bahwa fakta-fakta yang sudah terang.
Itu kan tidak layak lagi.
Atau tidak elok lagi.
Apabila tetap di-deny.
Bahwa strategi kami, kita biarkan.
Saksi-saksi untuk ngomong semuanya.
Sampai pada kesimpulan.
Kita memberikan penilaian, loh kok saksi-saksi.
Ini yang sebenarnya punya peran.
Punya tanggung jawab.
Peran dan tanggung jawab itu kepada Andi.
Nah, ini juga bagian dari.
Yang menyadarkan saudara Andi.
Untuk bicara apa adanya.
Kita tidak dalam posisi.
Pihak kanan dan kiri.
Tapi mengungkap kebenaran saja ya.
Mengungkap kebenaran yang sebenarnya.
Kita bicara puzzle-nya itu sudah.
Nah, kalau kemudian publik.
Begini Pak, ini secara sederhana ya.
Publik secara umum begitu melihat.
Dari pemberitaan dan lain sebagainya.
Kolaborator untuk mengungkap.
Saja. Apakah benar?
Seperti itu ataukah sebenarnya Andi Narogong ini
Bisa juga akan mengungkap.
Nama-nama lain begitu Pak.
Yang sebenarnya juga kemudian.
Ada keberatan dari pihak.
Kuasa hukum Setia Novanto yang mengatakan kok nama.
Anggota DPR yang lain.
Tidak disebutkan atau hilang dalam dakwaan begitu.
Apakah Andi Narogong juga mengetahui?
Ke mana saja uang itu mengalir?
Oke, yang pertama memang dia.
Seolah-olah difabrikasi menjadi bagian dari.
Novanto. Makanya kemudian.
Dibilang sebagai tangan kanannya Novanto.
Padahal kalau kita telusuri betul fakta-fakta yang ada.
Termasuk kita juga dalami.
Sebenarnya kedekatanmu sama Novanto itu seperti apa?
Cindy kan begitu kan.
Sudah disampaikan, tidak seperti yang dibayangkan oleh.
Semua pihak selama ini.
Itu yang pertama ya.
Kemudian yang kedua.
Andi kan sebenarnya juga menyampaikan.
Lubang gelap atau wilayah abu-abu di Kemendagri.
Sebagai bohir proyek.
Sebagai pihak eksekutif yang
Sebenarnya cukup dominan dalam proyek ini.
Itu juga disampaikan sama Andi.
Di situ kan ada Mendagri,
Ada adiknya Mendagri.
Ada pengusaha di Singapura itu yang
Menjanjikan uang 1 triliun.
Kemudian ada dirjen yang itu berkelindahan, Mas.
Antara kekuasaan dengan kepentingannya berkelindan.
Pihak eksekutif lebih dominan ya?
Jadi kemudian itu kok dilempar.
Seolah-olah Andi yang menentukan segalanya.
Kan tidak masuk akal gitu.
Nah, ternyata menemukan jawaban.
Kenapa orang-orang ini melempar ke sana?
Karena Andi posisinya cukup lemah.
Dan gampang saja kan, Andi difabrikasi sama Novanto selesai.
Nah, tadi majelis juga sudah menyampaikan dalam pertimbangannya.
Ada fakta-fakta yang terang benderang.
Yang menentukan proyek ini jalan atau tidak.
Itu yang kedua.
Yang ketiga soal aliran uang.
Aliran uang di sana.
Siapa menerima berapa yang di DPR.
Terus terang Andi tidak tahu.
Tapi bahwa di situ ada uang.
Yang awalnya itu diberikan.
Sama Irman selaku dirjen.
Yang kemudian uang itu diterima oleh Miriam Yani dan Marcos Nari.
Itu siapa yang membagikan?
Siapa menerima berapa dan seterusnya itu.
Kan Markus Nari juga hubungannya langsung dengan si Irman.
Tidak melalui Andi, kan begitu kan.
Nah, kemudian ketika ada rekaman yang diputar.
Ternyata antara orang Kemendagri.
Dengan salah satu anggota konsorsium.
Dengan almarhum Johannes Marliem.
Mengatakan bahwa ini dapat sekian, dapat sekian, dapat sekian.
Itu tanpa ada Andi.
Ada peristiwa-peristiwa di mana Andi tidak ada.
Dan peristiwa itu cukup menentukan.
Apakah itu menentukan alokasi anggaran ke DPR?
Ataupun menentukan alokasi anggaran yang di Kemendagri.
Itu Mas yang ininya Mas.
Andi menyampaikan itu tidak dalam kerangka untuk melarikan diri dari fakta.

Karena memang ada peristiwa-peristiwa yang Andi itu tidak ada.
Tapi seolah-olah Andi itu ada di segala tempat, ada di segala waktu. Gitu.
Pak, pelaku intinya menurut cerita Andi.
Yang bercerita mungkin bercerita banyak pada Anda.
Pelaku intinya itu siapa, Pak?
Dari pihak Kemendagri atau dari pihak legislatif?
Yang mungkin dalam hal ini sering disebutkan adalah Setia Novanto.
Kalau proyek ini kan desainnya sudah jadi.
Bahkan sebelum eranya Pak Gamawan Fauzi kan.
Di situ ada grand design yang sejak eranya Pak Mardianto.
Kemudian pergantian kepemimpinan, pergantian pemerintahan ke Pak Gamawan Fauzi.
Di situ tektoknya soal multi year, soal rupiah murni.
Kemudian dan seterusnya itu di mana?
Itu di Kemendagri, Mas. Gitu loh.
Dan siapa yang punya peran itu?
Saya boleh sebut ada Saudara Irman.
Irman punya kedekatan sama Gamawan Fauzi.
Punya kedekatan sama siapa.
Tadi hakim makanya mengatakan bahwa ketika saudara Nasaruddin menuduh saudara Andi ini.
Yang mengendorse Saudara Irman menjadi dirjen itu salah, salah besar.
Faktanya adalah yang mengendorse Irman menjadi dirjen itu adalah saudara A.

Nggak usah kita tutup-tutupi.
Yang mengendorse adalah Asmin.
Di belakangnya ada saudara Paulus Thanos, salah satu anggota konsorsium.
Yang menjanjikan awalnya uang 1 triliun sebagai modal. Oke. Kan itu.
Cerita untuk mengamankan Komisi 2 itu Andi tidak tahu sama sekali.
Atau hanya sekedar tahu mengalokasikan jumlah berapa begitu, Pak?
Yang paling terang adalah bahwa ada alokasi
Di tengah perjalanan ketika Andi ditinggalkan sama saudara Irman, ada faktanya itu kan.
Ada faktanya juga Andi dalam satu pertemuan di restoran di Lumire atau apa di Hotel Sultan kalau nggak salah.
Sampai ada piring terbang juga gitu loh.
Ada lempar piring juga.
Kenapa? Jadi gini, kan ada Irman mengatakan bahwa calon pemenangnya adalah bukan seperti yang diceritakan selama ini konsorsium PNRI.
Tapi ada namanya PT Mega Global kalau nggak salah.
Yang itu masih ada kedekatan dengan saudara Erman.
Yang itu diceritakan kepada saudara Ag.
yang itu masih ada kedekatan dengan saudara andi

Ketika tiga besar itu betul yang di endorse sama dirjen itu yang masuk tiga besar.
Tidak seperti yang diceritakan selama ini seolah olah kontrolnya tiga konsorsium itu ada di Andi.
Nah, fakta-fakta itu menunjukkan bahwa ada kekuasaan yang lebih dominan, ada kepentingan yang terjalin di situ yang.
tidak ada di situ mas
Tidak ada di situ, gitu, Mas.
Pak Samsul, kita tahan dulu. Pak Samsul, kita harus break terlebih dahulu ya.
Kami masih akan berlanjut setelah jeda berikut ini.
Saya ingin mendapatkan penilaian terlebih dahulu dari apa yang dijelaskan panjang lebar.
Tadi oleh Pak Samsul Huda yang merupakan kuasa hukum dari Andi Narogong.
Kang Asep, Anda menilainya seperti apa?
Ini menjadi match begitu ya?
Di awal saya katakan kan itu butuh fakta yang sangat terang benderang dikemukakan oleh Andi Narogong.
Semakin nyata dan terbuka.
Seperti saya katakan kan di eksekutif itu tidak hanya horizontal, ada ke atas juga.
Di legislatif juga tidak hanya sejajar, ada yang lain juga.
Di konsorsium juga ada yang lain harus dibuka.
Dan kita bersyukur apa yang dikatakan oleh Andi.
Dan ini mudah mudahan dikemukakan lagi nanti ya yang dikatakan oleh Pak Samsul oleh Andinya di persidangan.
Maka saya termasuk saya katakan sejak awal, harusnya hakim mengurangi putusannya.
Putusan terhadap Andi maksudnya.
Tadi saya katakan kan lima lah.
Karena semakin terbuka apa fakta yang selama ini terbuka itu semakin terang benderang apa yang disampaikan oleh Andi.
Ya kalau saya hakim tadi saya katakan di awal kan, harusnya jangan 8, turun dong.
Karena Andi telah membukakan fakta yang begitu besar, akhirnya masyarakat.
Simpul-simpulnya ini sudah mulai terurai ya.
Kita kan saya dengan kita di ICW suka nyindir-nyindir kan bahwa pelakunya ada orang-orang besar-besar lainnya yang harus dibuka.
Baik di eksekutif maupun legislatif maupun di konsorsium.
Ada keterkaitan keterkaitan karena simpul simpul itu dibuka kan.
Kayak tadi dulu kita kan tahu misalkan oknum bekas mantan menteri ini cuma dengan jumlah uang.
Faktanya ada keterlibatan adanya, ada ruko.
Nah, siapa yang membuka ini?
Bahkan zaman setelah sebelum dari eranya kementerian yang
Ketika Irman Sugiarto mengatakan kan ada yang sederajat juga sekretarisnya, sekjennya.
belum pasti berkulit ternyata
Andi dibuka ada pertemuan di lantai 12, ada di Mulia, ada inisiatif siapa.
Kan semakin terbuka terus ya.
Dan harap ini saya pikir kita kan sebenarnya satu langkah lagi kok nanti.
Ya tolonglah ASN itu dibuka lagi.
Semakin terbuka, semakin terbuka kan.
Kalau ASN semakin mau membuka.
ya syukur alhamdulillah kan
Tadi kan disebutkan bahwa kalau Andi Narogong tidak tahu detail.
Menurut Pak Samsul ya, Andi Narogong tidak tahu detail aliran uang itu ke anggota DPR ke mana saja.
Hanya mengetahui yang dicuplik hanya secara besarannya saja.
Ya kan logika sederhana.
Kemarin kan si siapa namanya SN itu kan di luar komisi itu.
Kan aneh, Komisi 2 berhubungan dengan ini, ada penagihan.
Artinya tidak mungkin di banggar ini akan goal ini kalau tanpa ada peran ketua ketua praksi.
Kan ada ketua presiden kan ada fraksi lainnya.
Juga ketua partai yang sekarang di penjara juga.
Ada keterlibatan yang lain-lain ini.
Nah, katakanlah selama ini kan kalau Andi kenalnya sama SN.
Nah, katakan Andi tidak tahu yang semua.
Ya mudah mudahan kalau ini salah satu ketua praksi.
Entah yang terdakwa atau yang lainnya.
Ngomong, saya kira akan semakin terbuka.
Pembagian uang itu yang sekian triliun ke mana itu semakin terang kan.
Kita udah berterima kasih kepada Andi.
Andi telah membuka.
Loh, ini hubungan saya dengan asn itu hanya ini dong.
Nah, sekarang yang lainnya.
Nah, kan ada modus modus lain yang dilakukan oleh anggota legislatif lainnya.
Katakanlah sebut tadi disebut oleh Pak Samsul.
Irjen pun Irman itu berperan.
Tidak terungkap semua kan.
Karena mungkin ada ketakutan kayak ada yang ditutupi.
Yang selama ini karena dia sidang pertama kan.
Ketika sidang ada perkara berikutnya dibuka lagi kan.
Nah, saya pengen juga kita menginginkan masyarakat, tidak hanya saya.
Kelak itu di perkaranya SN.
Andi bicara, Irman pun bicara.
Bicara semakin terbukalah lubang menganga itu.
Nah, kalau misalnya orang bertanya tanya secara umum yang awam ini ya.
Udahlah terus itu maka akan terus disorot.
Irman Sugiarto juga sudah vonis.
Nah terus anggota anggota DPR yang lain yang sudah disebut tuh bagaimana?
Nah, itu kira kira menurut Anda dari penelitian Anda begitu.
Itu siapa yang paling mengetahui aliran dana itu?
Paling mengetahui karena kan polanya begini.
Ada beberapa orang seperti Miriam menerima dan Miriam diberi mandat untuk membagikan.
Ke sejumlah anggota DPR.
Nah, di situ muncul sebuah pertanyaan.
Pertanyaan pertama adalah apakah uang yang diberikan kepada Miriam disampaikan kepada anggota-anggota DPR lainnya?
Kalau uang itu sampai, maka yang harus dikejar oleh KPK.
Apa bukti uang itu sampai?
Di situ menurut saya akan berat.
Kalau seandainya ada pihak-pihak yang mencoba untuk memutus rantai keterlibatan ini.
Tapi kita coba lupakan Miriam.
Yang paling dekat siapa?
Yang paling dekat sekarang adalah putusan Irman.
Dan putusan Andi Narogong yang paling dekat adalah Ade Komarudin, Miriam S. Haryani, Muhammad Jafar Hafsah.
Kenapa itu Anda sebut paling dekat?
Karena itu disebut di dalam fakta persidangan.
Jadi tinggal mengejar dan tahap selanjutnya adalah orang yang mengembalikan.
Orang mengembalikan itu kan berarti mengakui perbuatannya.
Tinggal itu juga KPK untuk mengejar.
Tapi saya, Mas Indra, saya coba berimajinasi, Kang Asep.
siapa saja kalau
Saja kalau di sini mentok, di sana mentok, kira-kira orang yang tahu.
Saya berpikir Nazarudin juga mungkin bisa dikejar oleh KPK.
Kita ingat betul kasus ini salah satunya di awal.
Di awal yang mengungkap adalah Nazaruddin.
Walaupun saat itu dia bicara soal Hambalang begitu ya.
Dia mencerita Hambalang, tapi dia cerita proyek permainan ini. Ada.
Sinterklas bagi-bagi uang katanya begitu kan?
Mungkin tidak langsung tapi memutar dulu nih Nazarudin.
Barangkali, barangkali ada informasi.
Sebab orang yang paling resisten juga adalah.
Seperti pernyataan Fahri Hamzah yang menyebut.
Ini kan cerita karangan Nazaruddin saja.
Dan ini tidak terbukti.
Dan fakta sidang menunjukkan bahwa kasus iktp dan korupsi itu benar.
Saya berimajinasi barangkali orang ini.
Lama bermain anggaran di DPR yang seperti ini juga tahu.
Oke, baik, terakhir sebagai penutup Pak Samsul Huda.
Pak Samsul, jadi Andi ini posisinya nanti kan justice kolaborator.
Nanti dia akan banyak memberikan kesaksian kesaksian.
Sesuai dengan kesepakatan dengan KPK begitu ya?
Kalau dibilang kesepakatan saya kira tidak sejauh itu, Mas.
Jadi kita memastikan bahwa Andi akan konsisten.
Tidak hanya dalam perkaranya dia saja.
Tapi juga untuk tersangka atau terdakwa berikutnya.
Apa yang sudah disampaikan oleh Andi ini.
Konsisten saja begitu.
Itu sudah lebih maju.
Beberapa ruang atau celah-celah gelap yang selama ini.
Masih dicari sama KPK dengan apa yang sudah disampaikan oleh Andi.
Ini sudah mulai kelihatan bentuknya.
Dan itu nanti Andi akan tetap konsisten akan menyampaikan itu, Mas.
Jadi tidak akan ada berubah-berubah sehingga tetap mempermudah KPK.
Mengungkap tuntas kasus ini begitu ya?
Insya Allah dia konsisten, Mas.
Karena itu komitmen dia.
Baik, terima kasih Pak Samsul Huda atas waktu Anda di CNN Indonesia Prime News.
Kang Asep juga Bang Donald.
Terima kasih atas waktu Anda menganalisis.
Kita lihat ke depan nanti seperti apa kasus ini bisa benar-benar terungkap tuntas.
Kalau kata Pak Samsul tadi, ruang-ruang gelap tadi sudah mulai terlihat sedikit bentuknya.
Paling tidak seperti itu ya.
Biar kita sehat semuanya.
Terima kasih Kang Asep. Terima kasih.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam hari ini akan segera hadir.
Tetaplah di Prime News.